Di depan gue ini udah ada setup dekorasi kayak gitu. Tulisannya dengan judul Ini Ramadan Kita.
Sobat Kompas TV, nah tadi kan udah ngeliat ya pertunjukan dari perpaduan JKT48 dan
Nasida Ria, itu keren banget ya. Nah, selain itu acaranya tuh bakalan ada beberapa challenge.
Ada tiga sih kurang lebih, ada push up kayak contoh di belakang gue ini dan lain sebagainya.
Makanya gue bakalan nyobain satu-satu dan muterin satu-satu untuk kalian. Kalian ikutin terus ya.
Jadi sekarang kita lagi ada di zona tufting workshop.
Sebenarnya kalau bisa kita gampangnya itu tufting itu melukis dengan benang.
Yes, tapi kalau ngukus itu kan dengan kuas.
Nah, kalau tufting itu dengan tufting gun.
Oh iya. Dan basicnya biasanya tuftingan itu buat bikin karpet gitu loh Kak.
Tapi karena ini kan kreativitas ya, kan seni.
Sepatu dari tufting. Wih, ada juga ya Kak? Ada juga Kak. Keren banget ya, berarti banyak ya kreasinya ya. Kakak udah cobain belum tufting?

kamu udah cobain belum tafting

Ini waktunya udah buka nih.